Tengah rekapitulasi suara pemilu.
Tim Pemenangan Nasional Ganjar Mahfud.
Sudah bersiap mengajukan gugatan.
Sengketa pemilu ke Mahkamah Konstitusi.
Pihaknya akan menghadirkan saksi-saksi penting.
Tengah menyiapkan saksi dan ahli.
Untuk dihadirkan dalam sidang gugatan hasil.
Di Mahkamah Konstitusi nanti.
Salah satunya yang akan direncanakan.
Menjadi saksi adalah seorang Kapolda.
Tapi kita sedang mendiskusikan itu secara internal ya.
Bagaimana kita akan menampilkan.
Semua saksi-saksi dan ahli yang akan kita ajukan nanti.
Tunggu aja sampai sidang di MK nanti.
Menanggapi rencana tim hukum Ganjar Mahfud.
Yang akan menghadirkan seorang Kapolda.
Untuk membuktikan dugaan kecurangan pemilu.
Sosok Kapolda itu harus memiliki bukti yang cukup.
Kapolri mengaku masih menunggu.
Siapa nama Kapolda yang akan dihadirkan?
Sedangkan soal apakah Kapolda tersebut dipanggil MK, Izin saya kira.
Setyo mengatakan harus dicari dulu buktinya.
Kalau ada Kapolda yang melanggar akan diproses.
Apalagi terkait dengan isu ada saksi dari Kapolda dan sebagainya.
Betul ada melanggar ya kita proses.
Namun kalau memang tidak ada.
Dan kita doakan seluruh tahapan.
Baik KPU, MK, dan pengumuman resmi.
Semuanya dapat berjalan dengan baik.